Presiden Joko Widodo meminta sopir taksi dan angkutan umum yang berunjuk rasa hari ini tetap tertib.
Mereka yang melakukan kekerasan akan ditindak secara hukum.
Saya titip saja, demo itu adalah hak, tetapi harus dilakukan dengan tertib.
Tetapi mengenai solusi, ini hal teknis nanti biar disampaikan oleh Menteri Perhubungan.